Halo Sobat Kompas TV, saatnya kita update 3 berita terpopuler pada hari ini.
Selasa 28 Mei 2024 bersama saya Karisma Ningtyas di Top 3 News Kompas TV.
Yuk kita simak berita selengkapnya.
Untuk berita yang pertama, ada update dari kasus kematian Vina Cirebon.
Adik kandung Pegi Setiawan yang bernama Lusiana diperiksa selama 4 jam di Polres Cirebon Kota.
Dan dicecar 28 pertanyaan oleh penyidik terkait kasus pembunuhan Vina dan Eki.
Ditemani kuasa hukumnya, Lusiana memenuhi panggilan polisi untuk memberikan keterangannya sebagai saksi.
Kuasa hukum Lusiana, Yudia Alamsyah mengatakan kliennya ditanyai mengenai hubungan keluarganya dan keberadaan Pegi pada tahun 2016 lalu.
Hadi mengaku sudah bicara dengan pimpinan kedua lembaga.
Baik itu Jaksa Agung ST Burhanuddin dan Kapolri Jenderal Listyo Sigit Prabowo.
Hadi berharap agar kedua lembaga tetap menjaga marwah institusi, fokus menjalankan tugas di tengah isu yang berkembang.
Saat ini terus dilakukan pendalaman, ya, pendalaman, dilakukan penyelidikan apa yang terjadi yang sebetulnya, ya kan.
Dan kedua pimpinan saat
Ini juga terus menjaga marwah masing-masing dan tetap saling menguatkan, saling mengisi antara dua institusi tersebut.
Karena tugasnya adalah justice criminal justice system itu tetap harus terjaga.
Dan untuk berita yang terakhir, ada Wakil Ketua DPR RI Muhaimin Iskandar yang menyebut DPR berencana untuk memanggil BP Tapera.
Buruh, dan pemerintah untuk membahas polemik potong gaji karyawan.
Sebesar 3% untuk iuran tabungan perumahan.
Pemanggilan ini bertujuan untuk mengevaluasi kebijakan yang menimbulkan polemik di masyarakat, sehingga tidak memberatkan.
Cak Imin menilai pemotongan gaji karyawan sebesar 3% untuk iuran tabungan perumahan akan memberatkan pekerja, baik ASN maupun swasta.
Akan memanggil pihak-pihak dari pelaksanaan itu.
Sehingga jangan memberatkan, apalagi di tengah ketidakberdayaan ekonomi kita.
Karena itu kita harus evaluasi dan tidak membuat beban baru.
Semua ada bank tabungan, ada pihak-pihak buruh, pihak pemerintah.
Nah, Sahabat Kompas TV, itu tadi tiga berita terpopuler pada hari ini.
Pastikan juga kamu sudah like lalu share video ini.